Kami sampaikan sekarang berikut tadi sudah jelas sekali Hendrawan Setiawan, kontributor kami di, mohon maaf, koresponden kami di Jawa Tengah.
Memberikan gambaran yang jelas tentang dukungan para bakal calon dan wakil calon gubernur dan wakil gubernur di Jawa Tengah.
Kita lihat sekarang bagaimana gambaran secara jelasnya.
Ini kalau misalnya tadi Anda masih meraba-raba berapa jumlah kursi PDI Perjuangan ini.
Di Jawa Tengah jumlah kursi PDI Perjuangan ini yang terbesar 31 kursi ini untuk parlemen, jadi totalnya ada 58 kursi.
Partai Demokrat bergabung di sana, P3 bergabung di sana, dan Golkar bergabung di sana.
Oke, P3 Romi ada di sini.
Kemudian calon gubernur adalah Ganjar Pranowo dan calon wakil gubernurnya adalah Taj Yasin.
Yaitu putra dari sesepuh P3, Maimun Zubair.
Kita sekarang bergerak ke
Yang berikutnya, calon gubernur Sudirman Said dan Ida Fauziah.
Ida Fauziah baru saja kemarin atau 2 hari yang lalu ya, 2 hari yang lalu baru terpilih, ditetapkan.
Kemarin, mohon maaf, kemarin baru resmi dicalonkan, sudah dirapatkan di Jakarta.
Jadi PKB resmi mengusung Sudirman Said dan Ida Fauziah.
Jadi ada Gerindra, PAN, PKS, ini adalah koalisi yang
Sejak awal dibentuk, tapi hanya berhasil di Jawa Tengah dan di Jawa Barat.
Di Jawa Timur tidak berhasil, hanya berhasil.
Gerindra, PAN, PKS ini hanya berhasil di Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Sumatera Utara.
Juga Sumatera, Sulawesi Selatan ya, Sumatera Selatan juga.
Dan ini total kursinya ada 42 kursi.
Sampai saat ini masih belum mendaftar, tapi kita masih nanti akan memberikan kepada Anda gambarannya.
Seperti apa pada saat prosesi pendaftaran langsung dari